Warga desa Tanjung Sawit, Kampar, Riau, Khairuddin Siregar.
Menaikkan hadiah sayembara mencari keberadaan sang istri Ervina Lubis.
Dari 100 juta menjadi 150 juta rupiah.
Ervina pergi meninggalkan keluarga 3 bulan lalu.
Saat sama-sama mengunjungi salah satu pusat perbelanjaan di Pekanbaru.
Namun setelah ditunggu lama, Ervina tak kembali.
Hoirudin mengaku kepergian Ervina meninggalkan keluarga.
Dipicu pertengkaran kecil di tengah keluarga.
Berbagai upaya telah dilakukan Herudin mencari Ervina.
Mulai dari pemberitaan media online, cetak maupun elektronik.
Pihak keluarga juga sudah mencari dan menghubungi sejumlah kerabat.
Namun tetap tidak membuahkan hasil.
Dan bahkan sekarang masih berlaku 150 juta.
Bagi siapa yang menemukan atau memberi berita ini ke kita.
Atau siapa yang menghubungi ke kita.
Akan kita berikan imbalan sebanyak 150 juta.
Herudin mengaku sudah melaporkan kejadian itu ke Polsek Tampan, Pekanbaru.